Babat. Nah, kayaknya nih garis-garis ini.
Ada satu.
Nyaris yang nggak mungkin terlaksana nih. Ini nih.
Terus, terus, terus. Ya, hebat juga.
Parkir kali ya. Kok di sini gua? Woi, beca gua, woi. Gimana sih ini?
Iya, ada yang nongol sekali.
Ada orang gila depan gua.

Ini tempatnya nih.
tuh tuh tuh tuh
Aduh.
Saya peramal kondang nomor wahid.
Saya bisa meramal apa saja.
Jejen mau tahu dong gimana caranya supaya Jejen jadi maco gitu.
Eh, Step. Udah sekalian diri lu ramal.
Kali aja nasib lu nggak sial kayak begini ya, Mak. Ya.
Ramal, gimana nih biar nasib aye nggak sial terus?
Terus gimana nih biar aye dapet jodoh?
Saya juga mau meramal nasib. Siapa tahu dapat suami yang lebih bagaimana gitu.
Nasib emak sama muka sama, nggak beda-beda jauh.
Itu semua gampang.
Lu pada ngerubung di sini kayak ngantri minyak lu. Kudunya ke masjid lu pada.
Jangan percaya tuh sama dukun ramal. Musrik.
Percaya sama Allah. Paham lo? Ngerti lo?
Allah, Allah, eh Allah, Allah.
Bener tuh, Mak, bener banget kata Kong Haji. Lagian mah ngapain sih percaya sama dukun beginian?
Dah, ini mah kagak ada benernya. Bokis, bohong abis.
Udah mendingan ayo Mak balik. Enak aja.
Lu ngapain ke sini?
Berani-berani ngatur mak lagi.
Lu kan gua lahirin, ngapain ngatur-ngatur mak?
Eh, Daya mah jangan bikin malu nape.
Lagian ngapain sih percaya sama dukun-dukun peramal kayak beginian? Kayak kagak punya iman aja.
Udah, ayo langsung balik aja.

Bener-bener, Mak. Ribut mulu lu.
Di sini nggak ada ribut kecuali ulu. Kita sebagai hamba Allah tidak boleh sesamanya berkelahi.
Paham? Paham. Ada.
Nggak ada itu, nggak ada di sini, nggak ada itu yang berantem-berantem begitu.
Gak boleh, Mak. Oh, gak bener pokoknya Mak kudu pulang.
Udah bawa pulang.
Ya.
tarik tarik tarik
Tarik.
Tarik, tarik, mana sih? Tarik, matanya, matanya, matanya, matanya.
Ini ngapa sih?
Ular keket.
Kalau lu mau tahu suami lu kawin lagi atau enggak.
Lu harus mencintai satu cowok yang pertama kali lu lihat di bawah pohon asem.
Berarti kawin lagi?
Terus, terus, terus.
Lu buktiin aja sendiri dan sekarang lu pergi sono.
Tunggu di bawah pohon asem.
Ku terkenang dalam hayalan.
Jamu lu semakin hari semakin dahsyat.
Kalau nggak ketemu buah jamu, apa rasanya?
Ya jelas pahit kalau nggak ketemu saya.

Kalau ketahuan sama emak gimana? Hah?
Lu yang ganggu Babe.
Ini Babe lagi ada urusan kisiri misis.
Eh, urusan bisnis.
Bisnis apa?
Pacaran lagi, ha?
Si emak noh diramal sama peramal palsu, Be.
Mak lu diramal.
Anak, mama sama aja.
Bayu, ada gangguan teknik tadi.
Itu pohon asemnya.
Gua cari-cari ketemu juga.
Setan, setan. Setan lo.
Nih, aye di sini lagi nungguin jodoh aye.
Lah, Mas sendiri ngapain di sini?
Haji kurang kerjaan nih.
Lagi nyunuin Bebe Ella juga.
Kalau jodoh gua si Step.
Untuk memberi pelajaran sama si gigi nongol itu.
Udah ganteng, tinggi, bule.
Memperbaiki keturunan, Bo.
Nggak mungkin nih.
Jodoh gua emak lagi.
Gini-gini juga Pak Gino pinter ngeramal loh.
Masa sih?
Nah, kayaknya nih garis-garis ini.
Ada satu garis yang nggak mungkin terlaksana nih. Apa?